Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Silviana Murni mengunjungi Pasar Tanah Abang Blok F Jumat pagi tadi.
Di pusat grosir pakaian terbesar di tanah air ini, Silvi berkeliling dari pintu masuk Blok F hingga ke Blok F2.
Silvi berdialog singkat dengan sejumlah pedagang setempat.
Mantan Wali Kota Jakarta Pusat 2008-2010 ini sempat memberi jawabannya ketika ditanya seputar penanganan pedagang kaki lima di sekitar Pasar Tanah Abang.
Saya tidak ingin memaksakan kehendak, artinya kita berdialog yang ujungnya win-win.
Si pedagang merasa nyaman, si pembeli nyaman, termasuk para pengelolanya juga nyaman.
Sulit nggak sih? Enggak kok, karena kan ini pembangunannya partisipatif.
Artinya bahwa kita membangun tidak sendirian, tidak top down, tapi kita berdialog dengan semua komunitas yang memang sangat berkepentingan.
Jadi siapa stakeholders? Stakeholders ini perlu sekali kita diajak dialog.